Kota Bandung bisa disebut sebagai kota pengembang game.
Karena penelitian dilakukan LIPI, Kominfo, dan Asosiasi Game Indonesia.
Yang dirilis pada April lalu menunjukkan.
Dari sekitar 20 perusahaan pengembang game yang ada di Indonesia,
Dan 1.500 talenta digital yang terlibat.
Sekitar 15%-nya berada di Bandung.
Salah satu faktor yang membentuk Bandung memiliki ekosistem yang baik.
Bagi berkembangnya para game developer adalah pendidikan.
Sejak 2008 di Institut Teknologi Bandung.
Opsi teknologi media digital dan game.
Dosen media digital dan game ITB Ari Setiaji berpendapat,
Bahwa Indonesia unggul dalam sisi pasar.
Dan tidak ada permasalahan dalam sisi SDM.
Yang kita butuhkan sebetulnya bagaimana.
Kita menelurkan ide-ide inovasinya malah ke komunitas itu.
Jadi kita harusnya tiap tahun tuh laporan sama komunitas.
Kita sudah buat misalnya interaction.
Yang seperti ini mungkin bisa digunakan, gitu ya.
Selain pendidikan formal dalam bidang pengembangan game,
Di Bandung juga terdapat sebuah startup.
Yang bercita-cita mencetak talenta digital sebanyak-banyaknya.
Bagi Indonesia dengan cara pelatihan.
Startup yang bernama Dicoding itu sudah didirikan sejak 2015.
Dan hingga kini tercatat sudah lebih dari 500 ribu developer.
Yang pernah belajar bersama Dicoding dari seluruh Indonesia.
Menurut CEO Dicoding, Narendra Wicaksono,
Indonesia masih kekurangan SDM digital.
Dan untuk membangun sebuah perusahaan game developer tentunya tidak mudah.
Karena membutuhkan waktu dan biaya yang tidak sedikit.
Cukup kuat ya. Sebelum pandemi itu hampir setiap bulan ya pasti ada pertemuan ya untuk sharing-sharing, update-update. Pemerintah menganggap industri game sebagai industri yang strategis.
Untuk meningkatkan nilai tambah sektor real.
Dan pengembangan game.
Memiliki nilai daya saing produktif kreatif.
Diharapkan dapat menjadi salah satu modal bangsa.
Melalui Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Industri game dikembangkan.
Di antaranya melalui event di dalam dan luar negeri.
Kampanye produk lokal hingga pendanaan.
Kota Bandung bisa disebut sebagai kota game developer.
Karena selain memiliki banyak talenta digital,
Sinergi dari banyak pihak juga menyebabkan pertumbuhan yang sehat.
Kita ngelihat di sini di ekosistemnya.
Dari sisi akademisi.
Dari segi bisnis.
Dari segi government yang mendukung.
Dari segi kebijakan maupun dari pendanaan.
Itu kami lihat sangat-sangat kondusif.
Buat pengembangan game developer di Bandung.
Data Kemenparekraf menunjukkan.
Pada masa pandemi di 2020 lalu.
Subsektor aplikasi dan game menjadi satu-satunya.
Dari 17 subsektor ekonomi kreatif yang mengalami pertumbuhan.
Hal itu terlihat dari serapan tenaga kerja subsektor aplikasi dan game.
Yang sejak tahun 2017.
Biasanya meningkat 1.000 tenaga kerja per tahun.
namun pada dua ribu sembilan belas
Jumlah itu melonjak dua kali lipat.
Dari 46.000 tenaga kerja menjadi 50.000 tenaga kerja di tahun 2021 ini. Ilham Nasution, Sidki Irfan,